Jika berkunjung ke kawasan alun-alun Bandung,
Anda pasti akan diganggu oleh hantu-hantu yang bergentayangan di trotoar Jalan Asia Afrika.
Tepatnya di sebelah barat Gedung Merdeka.
Jangan takut, mereka bukanlah hantu sungguhan.
Melainkan anggota komunitas Komjurig.
Para anggota komunitas ini gemar mengenakan kostum menyeramkan.
Untuk menghibur warga dan wisatawan.
Lebih menarik aja sih, lebih takut gitu.
Lebih ada sensasinya dibanding foto sama yang lain.
Kesannya menakutkan, menarik gitu.
Kostum yang dikenakan Komjurik merupakan hasil kreasi sendiri.
Sebagian anggotanya punya pekerjaan lain.
Tetapi ada juga yang mengandalkan pemasukan dari menjadi hantu.
Menurut pengurus Komjurik, siapa saja bisa bergabung di sini.
Sebelum masuk ke komunitas ini minimal untuk bergabung dulu di sini.
Mengenali lingkungan atau saling berkenalan dengan sesama pemain.
Dan ketika sudah saling kenal.
Dan kebetulan ketika ada kostum yang milik komunitas atau kostum milik pribadi.
Tidak ada pemainnya, baru mereka dimainkan.
Tidak ada perias khusus di sini.
Semua anggota komunitas harus bisa merias diri sendiri.
Saya ingin mencoba jadi hantu.
Dan dibantu Andi.
Riyadi.
Andi yang berprofesi sebagai mekanik ini.
Mengaku belajar tata rias dari sesama anggota komunitas.
Ia biasa menjadi hantu sepulang kerja dan pada hari libur.
Nah, sekarang saya mau jadi hantu.
Ternyata banyak orang terhibur melihat saya.
Saya hantu kepala buntung.
Apakah saya sudah menyeramkan?
Nah, kostum yang saya kenakan ini merupakan salah satu dari 15 kostum inti.
Yang ada di komunitas Hantu Bandung.
Baru sebentar saja saya mengenakan kostum ini.
Sudah terasa panas, gerah, ribet juga.
Kebayang kalau pemakai kostum ini sungguhan.
Berjam-jam berdiri di sini.
Apakah Anda tertarik foto dengan saya?
Ketika baru dibentuk pada 2000.
Kehadiran komunitas Komjurik di kawasan alun-alun dipandang mengganggu keindahan kota dan wisatawan.
Tetapi dalam perkembangannya, komunitas ini ternyata disukai wisatawan.
Kini mereka akan dibina Dinas Kebudayaan.
Dan Pariwisata Kota Bandung.
Rencananya akan membina mereka ini untuk lebih.
Terutama dari penampilan ya.
Lebih bersih, kemudian lebih menarik juga.
Agar aktivitas hantu-hantu ini tidak mengganggu ketertiban,
Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kota Bandung.
Juga berkoordinasi dengan Dinas Sosial dan Satpol PP.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.